Malam ini menuju ke laga tandang di Thailand nanti. Kembali saya sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Erlangga Wisnuaji di Stadion Pakansari, Cibinong. Baik, Angga, mungkin bisa Anda ceritakan euforia seperti apa yang Anda lihat di sana saat ini setelah peluit panjang dibunyikan oleh wasit tadi.
Ya Indra, saya tidak dapat dengan jelas mendengar pertanyaan Anda.
Namun bisa saya gambarkan sedikit bahwa setelah kemenangan Indonesia melawan Thailand 2-1 di final leg pertama ini.
Memang suasana di Stadion Pakansari ini penuh oleh euforia dari supporter Timnas Indonesia.
Yang akhirnya timnas Indonesia.
Mampu membalas kekalahan di pertandingan pertama di Piala AFF ini.
Saat itu Indonesia kalah 4-2.
Dan di final leg pertama kali ini Indonesia mampu membalikan keadaan setelah awalnya tertinggal 1-0.
Dari gol Terasil Dangda di menit 33.
Namun di babak kedua pemain Indonesia mampu merubah skema permainan.
Merubah taktik dan berbalik unggul lewat gol dari Rizky Pora di menit 66 dan gol dari Hansamu.
Ya, ini tadi mungkin pendukung Indonesia yang masih
Dalam euforia kemenangan Indonesia di final leg pertama Piala AFF ini.
Dan bagi Indonesia sendiri ini kemenangan ini merupakan modal yang cukup bagus.
Untuk menghadapi final leg kedua di Thailand tanggal 17 nanti.
Karena dengan kemenangan ini Indonesia hanya butuh minimal hasil seri untuk memastikan gelar juara Piala AFF.
Dan saat ini saya juga sudah bersama dengan supporter-supporter Indonesia yang tadi sempat menonton di dalam.
Tadi ngelihat pertandingan Indonesia kan.
Indonesia mampu membalikan keadaan dari tertinggal 1-0 akhirnya menang 2-1.
Menurut Mas, siapa nih yang jadi bintang di pertandingan tadi?
siapa yang jadi bintang
Menurut saya Hansamu Yama adalah pemain bintang untuk malam ini.
Karena dia sudah bisa mampu membalikan keadaan yang tadinya 1-1 menjadi.
21 itu merupakan modal.
Ini kita menang 2-1 di Pakansari.
Tapi nanti tanggal 17 kita bertanding ke Thailand.
Gimana nih Indonesia akan
Menurut mas-mas semua bisa jadi juara atau gimana?
Untuk tahun ini insya Allah Indonesia juara.
Untuk itu Indonesia bisa, insya Allah bisa menahan imbang seperti sebelumnya melawan Vietnam di semifinal.
Juara nih Indonesia, kita doain mudah-mudahan juara ya.
Indonesia juara, Indonesia.
Ya, itu tadi suara dari supporter Indonesia yang menyaksikan langsung pertandingan final leg pertama.
Dan tentunya penampilan cemerlang.
Boaz Solossa dan kawan-kawan di babak kedua final leg pertama.
Tadi juga mampu diulangi di saat pertandingan final leg kedua.
Yang akan berlangsung tanggal 17 Desember mendatang.
Dan apabila Indonesia minimal mampu menahan seri Thailand di kandang lawan,
Ini artinya Indonesia mengakhiri puasa panjang gelar.
Setelah Indonesia sebelumnya tampil di 4 kali final Piala AFF.
Namun selalu gagal meraih gelar juara.
Dan final Piala AFF kali ini adalah final kelima bagi Indonesia.
Dan tentunya kita berharap bahwa ini final kelima ini mampu membuahkan hasil gelar juara bagi tim nasional Indonesia.
Baik, semoga ini menjadi sejarah bagi Indonesia setelah Anda sebutkan tadi.
Seperti yang Anda sebutkan bahwa 4 kali tampil di laga final tetapi selalu menjadi runner up begitu ya.
Semoga ini menjadi titik sejarah Indonesia mampu mengukir prestasi sebagai juara.
Tetapi secara umum begitu Angga, bisa Anda gambarkan bahwa bagaimana jalannya pertandingan hari ini?
Mulai dari babak pertama hingga babak kedua.
Apakah memang terjadi jual beli serangan?
Ataukah ini hanya kemudian menjadi Indonesia?
Kemudian siapa yang paling mendominasi, apakah timnas Thailand ataukah timnas Indonesia sepanjang pertandingan?
Ya Indra, saya seperti biasa tadi tidak dapat mendengar suara Anda.
Dengan jelas, namun bisa saya agak sedikit gambarkan tadi jalannya pertandingan final leg pertama antara Indonesia melawan Thailand di Piala AFF ini.
Di babak pertama sebenarnya Indonesia ini tampil kurang maksimal.
Terlihat beberapa kali pemain pemain Indonesia melakukan kesalahan kesalahan passing.
Sehingga ini mampu dimanfaatkan oleh pemain-pemain Thailand.
Dan seperti kita tahu, striker andalan mereka Terasil Dangda berhasil memanfaatkan kurangnya koordinasi dari lini belakang Indonesia.
Sehingga membuahkan gol dari sundulan Terasil Dangda di menit ke-33.
Namun seperti tadi saya sudah jelaskan sebelumnya bahwa di babak kedua Indonesia mampu tampil luar biasa.
Dan mengubah skema permainan yang mereka jalankan melawan Thailand.
Padahal di babak pertama ini pemain Indonesia Andik Firmansyah juga sempat mengalami cedera lutut.
Sehingga harus digantikan oleh Zulham Zamrun.
Namun di babak kedua ini Indonesia berkat mampu memperbaiki penampilan dan hasilnya di menit ke-66.
Tendangan keras dari Rizky Pora yang membentur back dari Thailand mampu menembus gawang Thailand.
Dan akhirnya kemenangan tim Merah Putih dipastikan oleh sundulan dari Hansa Muyama di menit ke.
Yang sekaligus skor 2-1 ini bertahan hingga peluit akhir berbunyi.
Dan memastikan kemenangan tim nasional Indonesia 2-1 atas Thailand.
Baik, terima kasih.
Erlangga Wisnu Aji tadi melaporkan langsung dari Stadion Pakansari Cibinong.
Semoga memang benar terwujud Indonesia akan mengukir sejarah meraih gelar juara Piala AFF pada tanggal 17 nanti di Thailand dalam.
Final leg kedua.
Terima kasih, Angga.
Dan demikianlah CNN Indonesia Breaking News saat ini.